Artis Venna Melinda sekitar pukul 10 Kamis pagi kembali menjalani pemeriksaan di Polda Jawa Timur.
Terkait kasus KDRT yang dilakukan oleh sang suami, Ferry Irawan.
Vena Melinda hadir dengan didampingi sang pengacara Hotman Paris Hutapea.
Dalam pemeriksaan ketiga, Vena Melinda sebagai pelapor.

Di antaranya rekam medis.

Dan permintaan maaf dari Ferry Irawan saat di Polres Kediri.
Oke, hari ini saya dengan Venna Melinda untuk datang untuk BAP lagi.
Ya, terkait beberapa hal.
Yang pertama adalah hari ini Vena akan menyerahkan semua bukti-bukti medis.
Sementara Vena Melinda pada hari ini menyatakan menolak permintaan mediasi dari pihak Ferry Irawan.
Dan meminta agar proses hukum terhadap Ferry Irawan tetap dilanjutkan.
Seperti yang saya selalu sebutkan.

Tapi selalu meminta.

Yang dia kirimkan, tapi saya juga nggak.

Jujur dari hati saya yang paling dalam.
Harapan saya pupus.
Atas penolakan mediasi ini,
Polisi akan melanjutkan proses hukum dari Ferry Irawan.
Hingga pelimpahan kekejaksaan.
Sementara untuk pengajuan permohonan penangguhan penahanan.
Penyidik masih akan mengkaji kesimpulan pemeriksaan dari korban Vena Melinda.
Serta para saksi.
Dari pihak terlapor yaitu Saudara Ferry Irawan.
Namun demikian, sampai dengan saat ini.
Polisi sudah berupaya.
Penyidik sudah berupaya untuk mempertemukan.

Tidak mau untuk dipertemukan.
Kesimpulan daripada pemeriksaan itu.
Termasuk saksi lainnya.

Hari Kamis ini, selain melakukan pemeriksaan terhadap korban Vena Melinda,

Dari asisten rumah tangga Ferry Irawan.
Dan Vena Melinda.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.